Kita ke informasi selanjutnya, aksi simpatik yang digelar ratusan warga untuk mendukung pembebasan Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok di Tugu Yogyakarta berakhir singkat.
Massa yang berkumpul di sekitar barat Tugu ini diminta untuk membubarkan diri.
Pembubaran aksi ini dilakukan aparat kepolisian Resort Kota dan juga Brimobda Daerah Istimewa Yogyakarta.
Polisi sempat empat kali mengeluarkan tembakan peringatan.
Polisi pun merazia sejumlah orang yang masih terlihat berada di seputaran Tugu.
Hal ini dilakukan menyusul adanya tindakan provokatif yang dilakukan pihak lain untuk membubarkan paksa aksi tersebut.
Sebelumnya aksi simpatik oleh Aliansi Merawat Pancasila untuk Indonesia sempat digelar selama 30 menit.
Sambil membawa lilin, peserta aksi juga menyanyikan lagu-lagu kebangsaan nasional.
Pasang lilin menyanyikan lagu Indonesia Raya, ada beberapa orang yang teriak-teriak memprovokasi. Ya. Jadi kami selaku aparat kepolisian, kami tegas, jangan sampai situasi Jogja yang sudah aman.
Masyarakat yang sudah nyaman, kondusif, dirusak oleh segelintir orang yang tidak bertanggung jawab.
Masa pro Ahok yang meminta penangguhan penahanan Basuki Cahayapurnama menyandera para pegawai di Pengadilan Tinggi DKI Jakarta sejak Rabu sore.
Pihak kepolisian yang hendak mengevakuasi para pegawai dari dalam gedung terlibat saling dorong hingga nyaris baku hantam.
Kericuhan ini terjadi di Pengadilan Tinggi DKI Jakarta di Jalan Letjen Suprapto, Cempaka Putih.
Masa pun mereda setelah Humas Pengadilan Tinggi menjelaskan bahwa Pengadilan Tinggi DKI Jakarta belum menerima surat dari Pengadilan Jakarta Utara hingga proses belum dapat dilanjutkan.
Kasus perkara Ahok yang dari Pengadilan Negeri Jakarta Utara belum dikirim, ya kan? Belum dikirim.
Jadi tolong sabar, karena nanti setelah berkas masuk ke peradilan tinggi, nanti baru ditunjuk hakimnya siapa yang menangani perkara tersebut.
Ya, prosedurnya begitu.